Bank Indonesia dan The Second Center menggelar seminar bersama.
Mengenai pengelolaan keuangan bank sentral di tengah gejolak perekonomian global.
Dilatar belakangi adanya perubahan kebijakan ekonomi negara di dunia, khususnya negara maju. Include Bank of
Perubahan tersebut kemudian melahirkan konsekuensi tersendiri.
Yang harus disikapi oleh bank sentral seluruh dunia.
Can a central bank go broke? After all, he said, could they not just by printing money, which they have a monopoly right to do,
Possible obligations that they occur. He then went on in
Paper to argue that things are not that simple. If the financial health of
The central bank is perceived to be weak. Confidence in the market.
General may lead to a loss of
Confidence in the central bank's ability to carry out its mandate.
Salah satu perubahan perekonomian yang menjadi isu penting negara di dunia.
Terutama Asia, adalah kebijakan monetary easing policy oleh negara-negara maju.
Kebijakan pelonggaran moneter tersebut pada akhirnya
Membuat negara-negara maju mengalirkan dananya ke negara berkembang.
Sehingga negara berkembang pun mengalami peningkatan cadangan devisa.
Nah, ini tentu menghasilkan satu tantangan kepada bank sentral.
Bagaimana mengelola Sentra Bank Finance.
Beberapa tantangan yang menarik.
Untuk kita lihat dalam konteks ini adalah tentu.
Satu adalah bagaimana pengelolaan dari sisi asetnya.
Misalnya ketika rupiah domestic currency-nya menguat.
Maka tentu pemilikan aset dalam bentuk reserve currency.
Foreign exchange asset akan di mark to market.
Dan akan mengakomodir dalam losnya Bank Sentral.
Mengenai kerangka kebijakan akuntansi untuk bank sentral.
Diharapkan semua tantangan perubahan perekonomian global.
Bisa disikapi dengan cara terbaik.